Pemerintah akan merubah nama Daerah Khusus Ibu Kota DKI Jakarta menjadi Daerah Khusus Jakarta.
Perubahan nama tersebut dibahas di dalam rapat internal RUU Daerah Khusus Jakarta yang dihadiri oleh sejumlah pejabat negara di Istana Merdeka pada 12 September kemarin.
Lantas bagaimana persiapan perubahan DKI Jakarta menjadi DKJ? Butuh waktu berapa lama, Mas, proses selesai KTP-nya? Ya, dalam waktu 5 menit. Penggantian nama DKI Jakarta menjadi DKJ.
Dilakukan setelah ibu kota negara pindah ke IKN Nusantara, Kalimantan Timur. Meski masih belum diketahui kapan, namun pemindahan ibu
DKI Jakarta ke IKN Nusantara telah masuk ke dalam program legislasi nasional Prolegnas 2023. Mengutip unggahan media sosial, Menteri Keuangan Sri Mulyani Indra.
Yang mengatakan alasan penggantian nama DKJ telah tertuang dalam Undang-Undang Nomor 3 Tahun 2022 tentang Ibu Kota Negara IKN.
Dalam undang-undang tersebut, status Jakarta akan mengalami perubahan dari yang daerah khusus ibu kota menjadi daerah khusus Jakarta.
Perubahan ini tidak hanya sebatas pergantian nama, namun juga mempengaruhi warga Jakarta untuk mencetak ulang EKTP mereka.
Ya nggak apa-apa sih, ikut aja, yang terbaik aja gimana gitu.
Bagus sih kalau kayak gitu, jadi kita bisa merubah semuanya ya. Dari bidang kesejahteraan rakyat juga kan mungkin dari sini juga bisa membantu.
Bagi warga kayaknya ribet deh kalau masalah sekarang udah digital, ntar tahun depan ganti lagi KTP Jakarta gitu.
Ya itu aja mungkin.
Ya kalau memang dari pemerintah DKI memperlancar masalah.
KTP Jakarta entar bisa terjun ke masyarakat, ya kita ikutin, ke RT RT gitu.
Kayak yang digital sekarang kan dari Dukcapil kelurahan kan ke RT RT, jadi ke warga, jadi bisa terjun langsung.
Itu yang minta ntar kayak gitu, jadi memudahkan untuk warga gitu.
Kepala Dinas Kependudukan dan Pencatatan Sipil Dukcapil DKI Jakarta.
Budi Awaludin mengatakan, masyarakat tidak perlu panik untuk mencetak ulang EKTP mereka nanti.
Menurutnya, penggantian KTP tidak akan dilakukan serentak.
Jadi masyarakat nggak perlu panik ya terkait cetak ulang KTP.
Karena status Jakarta di tahun 2024 akan berubah dari daerah khusus ibu kota menjadi daerah khusus Jakarta.
nah perubahan redaksi
Perubahan redaksional ini tentunya akan berpengaruh juga terhadap KTP di masyarakat ya penduduk DKI Jakarta.
Namun perubahannya dan pencetakan ulangnya akan kita lakukan secara bertahap sesuai dengan kondisi belangko yang ada di kita.
Sekitar 8 juta lebih penduduk wajib KTP yang akan merubah status DKI Jakarta menjadi DKJ.
Di tahun 2024 nanti.
Meski bertepatan dengan pemilihan presiden 2024.
Budi mengaku perubahan ini tidak akan mempengaruhi kelancaran pemilu nanti.
Karena perubahan ini tidak akan mempengaruhi nomor induk kependudukan yang ada di KTP warga Jakarta.
Mentari Detansil, Nabil Haris, Jakarta.